Kusoy, dari cara kamu menghormati kepada Ustadz, jelas kamu teh ilmunya tinggi.
Saya menghormati beliau karena memang pemahaman beliau bagus.
Ya sudahlah. Kita pulang.
Pak Saum, sendalnya ketinggalan.
Kesian si Idoi ya.
Makin lama makin parah.
Jeniper yang lebih parah, Dang.
Kata Bu Guru Yola, Jeniper itu normal.
Kalau normal kenapa kasihan?
Udah mulai ketularan Ido ya?
Jeniper pengen seperti papanya.
Aduh, Kum, jangan percaya omongan Bu Guru Yola.
Dia tuh aliran sesat.
Lihat si Debbie, begitu dipegang dia.
Debbie jadi berubah, jadi sesat.
Bagaimana kalau kamu bertani, Mamang yang beli?

Bagja jangan jual ke orang lain.
Kalau Bagja jual ke Mamang, orang kampung bisa ditampung, dapat pekerjaan.
Kalau mereka semua sudah punya penghasilan, kita akan kuat bertahan.
Bagja teh senang sekali karena Mang Dasep mau terlibat.
Ya, untuk membangun Cidahu tidak bisa sendiri.
Ini kampung kita, ini tanah kita, ini air kita.
Jadi memang harus kitalah yang mempertahankannya.
Ini, Pak, minumannya.
Iya.
Selagi anget.
Mamang mengambil keputusan ini karena satu alasan.
Mereka sudah mulai mengusik keluarga Mamang, Bagja.
Mereka ingin melenyapkan Asih.
Kang Idoi nya sudah sampai.
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Ya sudah, kamu balik lagi.
Assalamualaikum Pak Ustadz.
Iya, Pak Ustadz.
Kamu tadi betul-betul bisa ngaji?
Mengaji atau membaca.
Al Quran itu sama tuh Pak Ustadz.
Itu satu untaian kalimat pertanyaan.
Biar saya saja yang nanya.
iya pak ustadz
Kamu beneran bisa baca Al-Quran?
Jawab atuh.
jawab pak idoi
Diam atau disuruh jawab, Pak Ustadz?
Yang mana tuh, Pak Ustadz?
Saya teh bukan akum.
Buat apa tuh, Pak Ustadz?
Kan saya udah gak sekolah.
Kamu beneran bisa ngaji atau tidak?
Bisa tuh, Pak Ustadz.
Tunggu, tunggu di sini ya.
Iya, Pak Ustadz.
Yang mana tuh, Pak Ustadz?

Terserah kamu.
Cegah demam berdarah.
Baca.
Bukan baca brosur.
Tadi kata Pak Ustadz terserah.
Maksudnya terserah ayat yang mana.
Oh gitu ya, Pak Ustadz.
Iya, Pak Ustadz.
Saya tarik nafas dulu ya.
Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Kamu sudah bisa mengajar, Doi.
Iya, Pak Ustadz.
Dari mana kamu bisa ngaji?
Dari dulu atuh Pak Ustadz.
Kamu boleh pulang.
Makasih ya, Pak Ustadz.
Bapak mau tanya.
Tahu saya kelanjutan kalimatmu.
Dari cara kamu menghormati kepada ustadz.
Kamu teh ilmunya tinggi.
Saya menghormati beliau karena memang pemahaman beliau bagus.
Ya sudahlah.
Oh.
dalam video selanjutnya